Warga negara Indonesia yang diobservasi di Natuna menyampaikan ucapan terima kasih untuk berbagai pihak yang telah mendukung mereka melewati masa inkubasi selama 14 hari.
Video ucapan terima kasih yang juga menunjukkan kegiatan rutinitas pagi mereka diunggah di akun resmi media sosial milik Puspen TNI pada Sabtu pukul 8 pagi tadi.
Berikut ini cuplikannya untuk Anda.
Sebelum saya memulai segala hal, izinkan saya untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Republik Indonesia, Bapak Presiden Joko Widodo.
Selanjutnya kepada pemerintah Republik Indonesia, kepada seluruh masyarakat Natuna, lalu kepada pemerintah daerah Natuna.
Serta kepada seluruh jajaran TNI, terutama bapak-bapak marinir.
Yang bersedia menjaga kita pagi, siang, sore, dan juga malam.
Mereka bersedia untuk mengayomi dan selalu.
Halo. Dan selalu ada apa ya?
Kita di-provide dengan baiklah di sini. Bersyukurnya seperti itu, alhamdulillah.
Dan teman-teman semua, sekarang kita sedang melakukan kegiatan pagi.
Kegiatan paginya apa itu?
Senam, olahraga, dan lain sebagainya.
Seperti inilah keadaannya.
Sekarang sedang main game.
Mari kita datangi satu persatu.
Setelah ini kegiatan rutinitas kita dari pagi.
Kita bangun pagi untuk beribadah, lalu selepas itu ya seperti ini, kita senang.
Mungkin selepas senam baru kita melakukan makan pagi.
Ini mungkin sedang berdiskusi.
Halo teman-teman semua.
Ini juga sedang berdiskusi ria.
Mereka nggak nengok ke gua.
Jadi kayak gitulah.
Mungkin segitu dulu cukup.
Nanti dilanjut di jam makan.